Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan akan memberikan izin kegiatan belajar mengajar atau KBM secara tatap muka di 257 kecamatan yang berada di zona hijau di wilayah Jawa Barat. Terus ada di Gedung Sate, ada di DPRD, ada di Kejaksaan. Ya, baik, terima kasih. Dari 1.206.
Meskipun demikian, Ridwan Kamil menegaskan ada sejumlah hal persyaratan yang harus dilakukan oleh pihak sekolah sebelum memulai KBM tatap muka.
Di tahap pertama, KBM tatap muka hanya akan dilakukan oleh sekolah tingkat SMA dan SMK. Jadi syaratnya kan dua, satu memang sudah masuk zona hijau, tapi sekolahnya juga siap. Misalkan dia berada di kecamatan zona hijau tapi sekolahnya nggak siap. Tidak ada tempat cuci tangan yang memadai, pengurangan 50% belum dilakukan, itu juga belum diizinkan. Jadi selama 7 hari terakhir, sekolah-sekolah sedang mempersiapkan.
di tahap kedua kbm tatap muka hanya akan dilakukan oleh sekolah tingkat sma dan smk
Sekolah. Saya kira akan banyak mulai di minggu ini karena 7 hari terakhir adalah minggu persiapan protokol di zona hijau.
Menanggapi adanya rencana KBM tatap muka di zona hijau, sejumlah sekolah yang masuk ke zona hijau mengaku siap menjalankan KBM tatap muka.
Salah satunya di SMA Negeri 1 Dayeuhkolot.
SMA 1 Dayeuhkolot yang terletak di Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, merupakan salah satu sekolah yang masuk ke zona hijau.
Sejumlah persiapan untuk menerapkan protokol kesehatan.
Seperti pemeriksaan suhu tubuh di gerbang masuk sekolah dan menyediakan tempat mencuci tangan di beberapa titik sekolah.
Nantinya jika KBM tatap muka sudah dijalankan, siswa akan masuk dengan sistem ganjil genap.
Yaitu satu hari masuk ke sekolah dan satu hari belajar secara online.
Saat ini pihak sekolah mengaku masih menunggu aturan dan perizinan dari pemerintah.
Sebenarnya persiapan di atas kertas sih.
Sudah ya, seperti itu.
Tetapi untuk saat ini kita masih juga mendapatkan ada orang tua yang tidak mengizinkan seperti itu.
Dan memang kondisinya sih memang belum boleh ya untuk memungkinkan.
Jadi nunggu dari GTPP itu, Bu, ya?
Dari menunggu GTPP dan izin dari Pemda serta izin dari orang tua.
Ya, soalnya kan kita juga sudah mendata ya, dipetakan.
Berdasarkan lokasi, tidak semuanya berasal dari Kabupaten Bandung.
Persiapan juga dilakukan di SMK Telkom Kabupaten Bandung.
SMK ini masuk ke zona hijau dan boleh melakukan KBM tatap muka sesuai dengan persyaratan dari pemerintah.
Sejumlah persiapan protokol kesehatan seperti pemeriksaan suhu di gerbang sekolah,
Menyediakan tempat mencuci tangan, dan mengatur kursi di ruang kelas telah dilakukan oleh pihak sekolah.
Nantinya jika KBM tatap muka dilakukan, seluruh siswa dan guru wajib memakai APD lengkap.
Masker, face shield, dan sarung tangan selama proses pembelajaran.
Pihak sekolah telah menyiapkan metode pembelajaran khusus agar bisa beradaptasi dengan aturan dari pemerintah.
Jadi nanti anak-anak gantian tuh yang ke sekolahan.
Terutama untuk yang praktikum kan harus datang ke sekolah nih.
Kalau sekolah vokasional itu kan praktikumnya harus kuat.
Tetap mereka harus datang gitu.
Jadi kalau vokasional nggak datang ke sekolah, mereka nggak punya.
Alat untuk praktek.
Mungkin kalau praktikum di laptop sih oke ya.
Tapi begitu nyambung optik, kemudian dia melakukan bongkar perangkat.
Dia harus datang ke sekolah.
Jadi sebetulnya kalau kami dari sekolah ingin cepat segera sih.
Segera anak-anak bisa datang ke sekolahan.
Seandainya diizinkan, kami akan menerapkan protokol yang ketat.
Berdasarkan data dari pemerintah Provinsi Jawa Barat,
Sebanyak 257 kecamatan yang dinyatakan masuk ke zona hijau.
Dan diperbolehkan untuk menggelar KBM tatap muka.
Tersebar di 18
Di Jawa Barat.
Di antaranya Kabupaten Bandung, Kabupaten Bogor, Kabupaten Kuningan,
Kabupaten Bekasi, Kabupaten Purwakarta, dan Kabupaten Pangandaran.
Meskipun telah mendapatkan izin untuk menggelar KBM tatap muka,
Pemprov Jabar tetap mengembalikan keputusan KBM tatap muka.
Ke masing-masing kota kabupaten.
Franky Wijaya, Kavijati, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.